Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo berpesan pada partai-partai politik.
Agar terus menjaga stabilitas politik dengan tidak baperan dan dewasa dalam berpolitik.
Salah satu caranya adalah dengan sering-sering ngopi bareng.
Ganjar mengklaim saat ini wilayah Jawa Tengah memiliki stabilitas politik yang baik.
Seiring dengan komunikasi dan relasi antarumat beragama yang terjaga.
Antar partai-partai saya kira perlu menjaga juga.
Sehingga menuju 2024 harapannya semua sudah siap.
Kan kita sudah memainkan peran masing-masing.
Sementara itu, PLT Ketua Umum P3 Mardiono mengatakan partainya sudah memiliki kematangan.
Untuk bisa mendapatkan kepercayaan publik di pemilu 2024.
Hal itu dikatakannya dalam acara Harlah P3 ke-50 di alun-alun Kota Sumedang hari Minggu.
Memang hari ini kita undang dalam rangka Harlah ke-50 ini kita mengumpulkan kader-kader kita.
Partai Persatuan Bangunan sudah genap berusia 50 tahun.
Tahun setengah abad.
Tentu Partai P3 sudah mengalami kematangan.
Acara Harlah P3 ini diikuti oleh ribuan kader Partai Persatuan Pembangunan Kabupaten Sumedang.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan Wakil Gubernur UU Ruzhanul Ulum turut meramaikan kegiatan ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.